Nyala sih?
Lama banget deh.
Akhirnya soak ini.
Semuanya gara-gara lo, tau gak?
Kok gara-gara gue?
Semalam siapa yang takut gelap?
Terus akhirnya gue nyalain kan lampunya semalaman.
Makanya kalau jadi orang tuh jangan penakut.
Heh, gue emang penakut.
Tapi lo tuh pelupa.
Kalau emang tahu gue udah tidur.
Jadi gak soa kan?
Roman. Roman, assalamualaikum.
Jadi maksud kedatangan kita tuh, Bang.
Nggak usah, Bang.
Jadi kita tuh pengen ngajak Roman.
Berangkat sekolah bareng, bro.
Dia lagi nggak ada.
Nggak ada. Maksudnya.
dia udah berangkat duluan apa
Iya, dari semalam dia belum pulang.
Semalam tidak pulang.
Memangnya Roman ke mana, Kak?
Itulah aku nggak tahu.
Ke mana Roman bawa Wulan pergi?
Jadi lo semua gak tahu?
Oke, sekarang gue kasih tau lo semua.
Dan Wulan juga sama.
Wulan si Komeng.
Kau jangan bercanda ya.
Gue gak bercanda.
Dan asal lo semua tahu.
Bokapnya Wulan bakal lapor polisi.
Jadi mendingan.
Sekarang lo semua ngasih tahu.
Gue sekarang juga.
Di mana Roman bawa Wulan pergi?
Eh, kalian pasti tahu kan?
Nuduh-nuduh orang aja lu.
Gue juga yakin kalian di sini pasti nungguin Roman pulang kan? Ya kan?
Kalau bicara jangan sembarangan ya.
Mendingan kalian sekarang ngasih tau gue.
Emang kalian mau masuk penjara?
Ternyata udah sedekat ini lo, Man, sama Wulan.
Gue udah gak punya kesempatan lagi dong.
Macem-macem ya? Hah?
Ngapain lagi berantem-berantem ini?
Sam.
Ternyata gitu doang lo.
Perjuangan cinta lo ke Wulan gitu doang.
Lo diem aja gitu Roman bawa Wulan pergi.
Ternyata perjuangan cinta lo ke Wulan itu cemen kebangetan, tau gak?
Jelas-jelas lo suka sama Wulan.
Sahabat lo udah nikung lo dari belakang.
Terus bawa Wulan pergi.
Eh, kalian kira ini arena tinju berantem pula kalian di sini, Bah?
Ini kos-kosan, semua orang butuh ketenangan di sini.
Kalau sampai lo semua ketahuan bohong.
Lebih baik kau pergilah.
Sudah, sudah.
Jadi kalian semua ngajak gue ke sini biar gue tahu hal ini, ha?
Lo semua udah ngebuka mata gue.
Kalau lo berdua itu sahabatnya Roman.
Enggak, Sam, bukan kayak gitu.
Udah pagi nih.
Lo tuh bisa gak sih ngebangunin gue tuh gak teriak-teriak?
Gue gak akan teriak kalau tidur lu gak kayak kebo ya.
Dibangunin gak bangun-bangun.
Aduh, pusing gue.
Kalian semalaman di sini.
Iya, Pak, motor saya semalam nggak bisa lewat karena ada pohon tumbang.
Ya, sekarang buru-buru pulang aja.
Bapak kalian pasti khawatir.
Lu sih kelamaan tidurnya.
Kok nyala sih?
Lama banget deh.
Semuanya gara-gara lo tau gak?
Kok gara-gara gue?
Semalam siapa yang takut gelap?
Terus akhirnya gue nyalain kan lampunya semalaman.
Makanya kalau jadi orang tuh jangan penakut.
Heh, gue emang penakut.
Tapi lo tuh pelupa.
Kalau emang tahu gue udah tidur.
Jadi gak soa kan?
Terus gimana dong?
nih udah sampe
Mau pulang apa berantem?

Pulang atau mau berantem?
Ya mau pulang lah.
Ayo bantuin dorong.
Sampai jam segini Wulan belum pulang juga.
Ke mana anak itu?
Pagi Om, Tante.
Kamu udah cari Wulan?
Tadi pagi sih aku udah ke rumahnya Roman, Tante.
Tapi Roman juga gak pulang semalam.
Aku sih yakin, Om.
Ini pasti Roman yang bawa Wulan.
Kurang ajar anak itu.
Mas, kamu tenang dulu.
Kalaupun sekarang Wulan lagi sama Roman.
Pasti Wulan punya alasan tersendiri kenapa dia nggak pulang semalaman.
Mereka tidak boleh melakukan hal ini.
Mereka masih anak sekolah.
Buat apa mereka sampai nggak pulang?
Ini nggak bisa dibiarkan.
Tapi mungkin mereka punya alasan tersendiri, Mas.
Intinya kamu harus percaya sama Wulan.
Aku percaya sama Wulan.
Tapi aku nggak percaya sama Roman.
Kali ini aku akan bersikap keras sama Roman.
Kamu berangkat sekolah sekarang duluan.
Biar Om sama Tante Tiana yang nungguin Wulan.
Tapi kalau sampai siang ini Wulan belum pulang juga.
Om akan keliling ke seluruh keluarganya Roman untuk mencari Wulan.
Kalau gitu Devon berangkat sekolah dulu ya.
Permisi Tante, Om.
Kenapa lu capek?
Seneng ngeliat lo ada di sini, Man.
Kita situ dulu aja ya.
Duduk sini.
Eh, lu beneran capek?
Ditanya lagi.
Gue belum makan.
Dan kayaknya gue masuk angin deh.
Semalaman kan gue pakai baju basah.
Yaudah kalau gitu lu tunggu sini ya.
jalan lama lama ya